Dan kita kembali ke informasi rencana kepulangan Rizik Sihab ke Indonesia. Untuk mengonfirmasi mengenai informasi rencana pulangnya Rizik Sihab ke tanah air sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Ada Kapitra Ampera, kuasa hukum Rizik Sihab. Selamat sore Pak Kapitra.
Informasi yang ingin kami Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sore, Assalamualaikum. Informasi yang ingin kami konfirmasi kepada Anda, seberapa benar berita yang mengatakan bahwa Rizieq Shihab akan pulang ke Indonesia sesegera mungkin, Pak Kapitra?
Betul atau tidak, Pak?
Ya, ya. Dan keinginan pulang dan permintaan dari masyarakat agar Habib Rizieq segera pulang itu sudah tidak bisa dibendung.
Dan insya Allah Habib Rizieq akan segera kembali ke Indonesia dalam waktu yang dekat ini.
Karena bagaimanapun ini negara dan ini kampungnya dan ini tempat habitatnya Habib Rizieq dan kita umat Islam yang menjadikan.
Dia sebagai pemimpin kita.
Dan kita berharap bahwa Habib Rizieq segera pulang dan saya sudah konfirmasi sama beliau bahwa Habib Rizieq akan segera kembali ke Indonesia.
Kapan tanggal persisnya Pak Kapitra?
Kapan tanggal persisnya Rizik Sihab akan kembali ke tanah air, Pak? Habib Rizik, Pak.
Saya belum bisa buka kapan tanggal dia datang ke Indonesia ya.
Tapi kalau waktunya sudah conform begitu, maka saya akan informasikan kepada masyarakat umum.
Sekarang Habib Rizik ada di kota Jeddah gitu ya.
Ada di kota Jeddah dan juga lagi tentu sedang mempersiapkan hal-hal untuk kepulangan beliau.
Apakah benar bulan Agustus esok, Pak?
Ketika pada milad FPI.
Sekitar tanggal 17 Agustus.
Apakah betul informasi yang kami terima itu Pak Kapitra?
Semua kita menginginkan Habib Rizieq akan kembali sebelum tanggal 17 Agustus.
Karena 17 Agustus 2017 itu adalah milad FPI yang ke-19.
Dan tanpa kehadiran Habib Rizieq, milad ini kurang bermakna.
Dan keberadaan beliau ini tidak hanya ditunggu oleh anggota FPI.
Tapi juga ditunggu oleh.
Jutaan, ratusan juta umat Islam.
Bahwa mereka ingin berkumpul kembali bersama Habib Rizieq.
Dan Habib Rizieq memahami itu.
Dan mendengar aspirasi itu.
Dan kita juga menyarankan kepada Habib Rizieq untuk segera kembali ke tanah air.
Dan bersama-sama kita merayakan milad FPI dan konsolidasi umat Islam di Indonesia.
Pak Kapitra, kalau tadi kan itu kan harapan Pak Kapitra.
Dan juga mungkin jutaan.
Umat muslim lain yang merindukan kedatangan kembali Rizik Sihab ke Indonesia.
Tapi pertimbangan Rizik Sihab sendiri, apa yang membuat beliau akhirnya setelah sekian lama tidak ingin pulang ke Indonesia?
Ada di Arab Saudi, menetap di sana, akhirnya ingin sekali kembali gitu dalam waktu dekat ini, Pak.
Pertimbangan persisnya itu apa, Pak? Tidak ada.
Tidak ada pemikiran seperti itu.
Habib Rizieq cuma mencoba mengalah dari situasi yang ada.
Bukan ingin melarikan diri atau ingin mencari kesenangan diri sendiri.
Dia tidak ingin negara ini rusuh.
Negara ini gaduh atas tindakan-tindakan atau perbuatan-perbuatan aparatur negara yang injustice.
Yang dianggap apa namanya menegakkan hukum dengan melanggar hukum.
Yang akan menimbulkan reaksi dari masyarakat bahwa kalau itu dilakukan penindakan atau penegakan hukum dengan tidak berdasarkan hukum.
Itu akan menimbulkan reaksi yang masif dan gaduh.
Dan Habib Rizieq mencoba meredam itu dengan cara menghindar dari situasi itu.
Tetapi ini kan terus kita berkomunikasi.
Terus kita membangun silaturahim, membangun pengertian-pengertian dan pemahaman-pemahaman dengan semua pihak, dengan sebuah lapisan.
Mudah-mudahan ada kesimpulan yang sama dalam pemahaman itu.
Sehingga agar ketenangan dan stabilitas yang kondusif untuk meneruskan pembangunan atas bangsa dan umat ini.
Berlangsung dengan apik dan elegan.
Serta dengan kekeluargaan yang mengagumkan kita semua.
Ya, betul sekali Pak Kapitra.
Apakah dengan kepulangan Pak Rizik sendiri ke Indonesia ini tidak menimbulkan kegaduhan yang baru?
Dan bagaimana memastikan bahwa
Atau ada jaminan apa yang bisa diberikan Rizik?
Dan juga mungkin kawan-kawan Pak Kapitra dan kawan-kawan untuk tidak membuat kegaduhan yang baru.
Seperti yang ditakutkan oleh Rizik Sihab sendiri, Pak Kapitra.
Yang ditakutkan Habib Rizieq itu kalau dia dianiaya, teraniaya akan muncul reaksi dari masyarakat.
Tapi kalau dari Habib Rizieq, dari kami, umat Islam tidak akan pernah membuat kegaduhan.
Yang biasa kegaduhan itu muncul dari kebijakan-kebijakan.
Polisi-polisi yang dari negara yang tidak mature dengan aspirasi dan kebutuhan masyarakat.
Jadi bukan kami membuat kegaduhan.
Tapi kebijakan-kebijakan negara yang sering kali menimbulkan reaksi masyarakat sehingga terjadi kegaduhan.
Itu harus digarisbawahi itu.
Jadi ada jaminan jika Rizik Sihab pulang bahwa para pendukung tidak akan menimbulkan atau membuat kegaduhan seperti yang ditakutkan banyak orang.
Seperti itu ya Pak Kapitra.
Diharapkan lancar dan damai gitu situasinya Pak ya.
Tidak pernah ada pendukung Habib Rizieq membuat gaduh.
Bisa lihat 7 juta orang demonstrasi 212, satu ranting pun tidak patah.
Satu daun pun tidak ada yang terinjak.
Jadi kita telah membudayakan bahwa semua reaksi dari
Dari aksi itu adalah damai dan super damai.
Dan dengan akhlakul karimah.
Dan itu menjadi aswatun hasanah sebagai contoh yang baik.
Belum pernah ada di dunia ini orang menyanyi.
Orang sholat di sholat Jumat begitu tenang.
Dan belum pernah terjadi sejarah Indonesia 7 juta orang menyanyikan lagu Indonesia Raya dengan khidmat.
Dan itulah persembahan, itulah karya Habib Rizieq bersama GNPF.

Tidak pernah dan tidak mungkin ada pemikiran bahwa kita akan bikin gaduh.
Dan kita berharap jaminan itu dari semua pihak.
Dari Anda juga wartawan, dari semua aparat, dari semua kita bahwa kita ini satu.
Satu dalam kebangsaan, satu dalam Indonesia, satu dalam tanah air.
Dan kita ini harus menjaga stabilitas, menjaga kedamaian.
Dan yang paling penting menjaga keutuhan Republik Indonesia.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Inilah tekad kami, inilah tekad Habib Rizieq.
Inilah concern kami.
Dan Indonesia ini milik kita semua.
Dan kitalah yang bertanggung jawab untuk menjaga menjadi Indonesia yang damai, aman, dan sejahtera.
Kita berharap hal yang sama, Pak Kapiter, termasuk wartawan-wartawan juga berharap hal yang sama.
Tapi kalau tadi kan Pak Kapitra dan juga kawan-kawan pendukung Habib Rizik sendiri menanti kedatangan.
Menyambut baik kedatangan Habib Rizik ke Indonesia.
Sama seperti Kapolri yang juga menyambut baik kedatangan Rizik Sihab ke Indonesia, Pak.
Tapi yang juga tidak bisa kita lepaskan.
Kasus yang menimpa Rizik Sihab.
Sejurus dengan rencana kepulangan ini.
Polda Metro Jaya sendiri mengatakan akan langsung memeriksa Rizik Sihab ketika beliau sudah tiba di tanah air.
Seperti apa reaksi kuasa hukum dan juga Rizik Sihab mengetahui rencana ini, Pak?
Biarkan hukum berjalan di atas hukum.
Kepulangan Rizieq tidak ada hubungan dengan itu.
Kalau dia melanggar hukum, dia akan hadapi hukum itu sendiri.
Dan dia pernah mengalami itu.
Malah dua kali dia masuk penjara karena terkait dengan penegakan kebenaran yang oleh persepsi pemerintah itu melanggar hukum.
Dan tidak ada ketakutan apa pun.
Kalau kita semua siapa pun yang salah harus dihukum.
Tapi siapa pun yang benar harus dibela.
Jangan menyalahkan yang benar dan jangan membenarkan yang salah.
Dan tidak ada kekhawatiran apa pun.
Kalau emang ada masalah hukum betul-betul dilakukan oleh Habib Rizieq.
Kita semua juga siap untuk mengantarkannya bersama-sama.
Tapi kalau tidak ada masalah hukum lalu dijadikan itu masalah hukum.
Kita juga siap bersama-sama membela Habib Rizieq. Habib Rizieq.
Jadi rencananya Habib Rizik setelah tiba di Indonesia akan segera kembali lagi ke luar negeri.
Bukannya akan sulit pergi lagi, Pak, dari Indonesia jika sudah sampai tanah air karena persoalan-persoalan hukum yang kemudian selama ini menyeret Rizik Sihab beberapa waktu terakhir ini?
Itu pertanyaan Anda sangat tendensius dan mengambil kesimpulan yang bias dan distraktif.
Negara ini negara Habib Rizieq, negara kita semua.
Satu-satunya kampung Habib Rizieq adalah Indonesia.
Dan dia tidak punya negara selain Indonesia.
Bagaimana mungkin dia harus keluar dan meninggalkan Indonesia.
Karena dia cinta di Indonesia inilah.
Makanya kita bersama-sama mengawal.
karena kami betul
Pemerintah ini supaya apa?
Supaya tidak sewenang-wenang.
Supaya tidak zolim terhadap manusia di Indonesia.
Supaya negara ini bisa mensejahterakan masyarakatnya.
Jadi jangan dibenturkan Habib Rizieq dengan aparat penegak hukum atau dengan negara.
Baik, Habib Rizieq adalah bagian dari negara ini.
Negara ini adalah harus bertanggung jawab kepada masyarakatnya.
Baik, karena kami mendengar informasi dari berbagai media massa.
Pengacaranya juga mengatakan setelah datang akan kembali lagi ke luar negeri.
Tapi mungkin ini sudah dibantah oleh Pak Kapiter, tidak akan seperti ini ya.
Kemudian langkah langkah hukum atau langkah politik yang sudah dilakukan tim kuasa hukum sendiri, Pak.
Ataupun GNPF MUI untuk bisa mengawal kasus ini sesuai dengan apa yang diharapkan?
Sudah sejauh ini perkembangannya seperti apa Pak Kapitra yang terakhir?
Hukum itu jelas aturannya.
Orang bisa dinyatakan salah apabila ada undang-undang yang dilanggarnya.
Jika tidak ada undang-undang dilanggarnya.
Meskipun opini mengatakan dia salah, maka dia tidak boleh disalahkan.
Jadi sudah ada rule of game-nya.
Jadi tidak ada yang dikhawatirkan apa pun. Baik.
Sehingga tidak perlu kita membentur-benturkan hukum dengan perbuatan masyarakat.
Yang jelas apabila masyarakat melakukan kesalahan oleh undang-undang itu dilarang.
Maka dia punya konsekuensi.
Tetapi apabila masyarakat tidak melakukan perbuatan.
Dia tidak boleh diadili.
Apalagi dijustifikasi melakukan suatu kejahatan.
Dan itu adalah perbuatan jahat yang sesungguhnya.
Yang disebut dalam kriminologi metakriminologi, kejahatan di atas kejahatan.
Jadi kesimpulannya Habib Rizik akan tetap mengikuti proses hukum yang ada ya Pak Kapitra ya.
Sepulangnya di tanah air ya.
Kesimpulannya adalah Habib Rizieq datang ke Indonesia dengan damai.
Dan akan membuat kedamaian bersama-sama dengan pemerintah membangun bangsa ini bersama.
Baik, terima kasih sekali lagi Pak Kapitra.
Kita tunggu lagi bagaimana jalannya proses ini.
Dan juga kami tunggu kedatangannya Habib Rizik kembali ke tanah air, Pak Kapitra.
Sampaikan salam untuk beliau dari kami.